Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh mak duduk?
Tapi males dibangunin subuh-subuh.
Emangnya Mams dulu waktu muda cepet apa kalau dibangunin subuh-subuh?
Soalnya mama dulu kalau lama dibangunin udah disiram air sama nenek kamu.
Kamu mau Mama siram air?
Mulai besok mama siram air kalau nggak mau sholat subuh ya.
Nanti dikasih ya sama ayah ya.
Aduh, mainannya pada jatuh.
Biarin aja, Pak.
Lima ratus ribu buat bapak.
500 ribu lagi buat ibu.
Buat Ronaldo.
gak ada yang kurang kan pak
Makanya bapak teh nggak usah curigaan sama Idan.
Uang Ronaldo Idan pegang ya, Pak.
Idan teh kan bagus.
Kalau memang begitu.
Dan istirahat dulu ya, Pak.
Kasihin Bapak ya. Pegang. Ayo, ayo, ayo.
Mungkin saya pakai.
Gimana bisa hidup dengan uang 10.000 selama sebulan?
Besok orang leasing motor dateng lagi.
Aku.
oh tidak pakai
bantu idan ya allah

Jeniper juga gitu.
Ini yang kita omongin arena fantasi kan?
Kalau terjadi apa-apa dengan Pebri di sana bagaimana?
Terjadi apa tuh, Kum?
Ya apa saja.
Ya banyak, Doi.
Tidak bisa disebutkan satu persatu.
Febri pacaran sama si Edward.
Ya tidak, Doi.
Tapi kan nanti bisa saja pacaran di sana nanti.
Arena fantasi itu bisa bikin orang jadi pacaran ya, Kum?
Ajak Aceng atuh ke sana, Kum.
Boleh mak duduk?
Boleh atuh, Mak.
Saya aja boleh duduk, apalagi emak.
Akum kan takut sama emak.
Saya juga, Mak, takut sama emak.
Silakan duduk dulu.
Ada apa ya, Mak?
Soal Pebri, Kum.
Dia mau ikut emak.
Ke arena fantasi.
Sebenarnya emak gak mau ngajak siapa siapa.
Mak cuma mau ngajak Edward jalan jalan.
Karena udah lama dia nggak jalan-jalan.
Tapi sekarang semuanya pada mau ikut.
Emak kemari bukannya mau ngajak Pebri, Kum.
Tapi dia maksa.
Ibu Guru Yola ikut ke sana untuk bantu ngawasin anak-anak.
Tidak usah, Mak. Terima kasih.
Saya emang gak bisa jagain anak anak atuh, Mak.
Maksud emak, Jennifer ikut nggak?
Ke arena fantasi.
Mak kan belum bilang mau ke mana lagi.
Sekarang mak tanya.
Jennifer ikut nggak ke arena fantasi?
Nanti deh kita bicarakan lagi ya.
Sekarang mak mau nyuci dulu.
Kalau anak-anak pergi ke arena fantasi.
Harta warisan atuh kum.
Ketemu Bu Yola teh harus rapih.
Jangan GR atuh.
Aduh, wanginya, Ceng.
Sampai rumah saya.
Saya cuma mau kasih tahu.
Kalau ibu guru desa.
Itu teh lagi tidak di rumah.
Dia lagi di kantor kepala desa.
Sekdes Mulyadi.
ada dong ya